Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Pemakaman Ratu Elizabeth akan memakan waktu hingga 2 pekan.
Alasannya akan banyak pelayat rakyat Inggris yang akan memberikan ucapan terakhir kepada sang ratu.
Dan berikut informasi yang kami himpun sementara untuk prosesi pemakaman Ratu Elizabeth II.
Di mana Ratu Elizabeth II ini akan disemayamkan di Westminster Hall setelah petinya tiba di London.
Selama 4 hari agar warga yang berkabung ini bisa melihat peti dari mendiang Ratu Elizabeth II.
Peti Ratu juga akan dijaga oleh tentara kerajaan atau Royal Household.
Peti Ratu akan diarak dari Istana Buckingham menuju Westminster sebagai pelepasan terakhir.
Lalu selanjutnya, misa pemakaman akan digelar di Westminster Abbey kurang dari 2 pekan.
Dan kepastian ini masih menunggu kepastian dari pihak.

Prosesi membawa peti akan dilakukan dari Westminster Hall menuju ke Westminster Abbey.
Westminster Abbey adalah gereja pusat di kota London, tempat keluarga kerajaan biasa beribadah.